Seorang pria pengendara motor tewas ditabrak mobil.
Pelaku yang menabrak pengendara motor tersebut ternyata adalah kekasihnya sendiri.
Inilah detik-detik sesaat setelah AGS, seorang pria pengendara sepeda motor.
Ditabrak sebuah mobil di Jalan WR Supratman, Medan pada Minggu siang.
Luka yang cukup parah membuat pria tersebut tewas sebelum mendapat perawatan di Rumah Sakit LP Aziz.
Yang lebih mengenaskan, korban ternyata ditabrak kekasihnya sendiri.
Tersebut, namun saat ini masih dilakukan pemeriksaan oleh aparat kepolisian. Saat ini jenazah korban sudah dijemput pihak keluarga. Resi Erlangga, Medan.